Sejumlah SPBU di Kota Semarang melakukan pembatasan pembelian solar subsidi untuk transportasi darat pada Selasa 19 Oktober 2020.
Sayangnya antara SPBU satu dengan lainnya tidak sama menerapkan pembatasan pembelian solar subsidi ke warga.
Untuk kendaraan roda 4 pribadi, ada SPBU yang hanya mengizinkan pembelian solar subsidi maksimal Rp100.000 per hari per kendaraan.
Dan ada juga SPBU yang mengizinkan hingga Rp200.000 per hari per kendaraan.
Akibatnya banyak pengguna mobil pribadi kerepotan karena kekurangan solar dan terpaksa harus mengisi lagi keesokan harinya.
Padahal, aturan pembatasan pembelian solar subsidi seharusnya mengacu pada surat keputusan BPH Migas nomor 04 P3JBT BPH Migas POM 2020.
Di mana mobil pribadi diizinkan dapat mengisi solar subsidi maksimal 60 liter per hari per kendaraan.
Dan mobil angkutan umum maksimal 80 liter per hari per kendaraan.
dan mobil anggutan umum maksimal enam puluh liter per hari perkendaraan
Terlebih di Semarang di mana PPKM-nya mengalami kemajuan pesat.
terlebih di semarang di mana ppkm nya mengalami kemajuan pesat
Sehingga aktivitas warga mulai dibuka lebar.
Terkait perbedaan kuota pembatasan pembelian solar subsidi di SPBU,
Pertamina mengaku hanya berwenang pada penyaluran.
Pertamina memastikan stok aman untuk solar subsidi dan kita sedang melakukan penyesuaian untuk penyaluran.
Dan sudah ini ya, sudah banyak SPBU yang penyalurannya.

Akibat pembatasan bahan bakar minyak jenis solar.
Antrean kendaraan di SPBU juga terjadi di Magetan dan Ngawi, Jawa Timur.
Kelangkaan BBM solar terjadi sejak 4 hari terakhir.
Para pemilik kendaraan terpaksa harus antri berjam-jam untuk mendapatkan BBM jenis solar.
Tak hanya di Pulau Jawa, dampak pembatasan bahan bakar minyak jenis solar juga terjadi di Makassar, Sulawesi Selatan.
Seperti yang terjadi di SPBU Jalan Perintis Kemerdekaan.
Antrean kendaraan yang terjadi menimbulkan kemacetan.
Warga berharap agar kelangkaan BBM jenis solar bisa teratasi.
Agar aktivitas mereka bisa kembali normal.